Sobri ke pasar.
Waalaikumsalam Pak De. Pak Ustadz Musa. Iya, Pak De. Pak Ustadz Ridwan, Ustadz.
Yang mana tujuan saya datang ke sini.
Iya, maksud tujuan tuh.
Hampir sama sama, beda tipis tuh.
Ponakan saya mau jadi balon.
Yang dipikirin soalnya.
Tapi gini Pak De.
Ini kan yang mau jadi.
Jadi saya harus tanya dulu.
Ini cuma inisiatif Pakde aja nih.
Wah, orang saya.
Sering nanya.
Bener dia mau.
Apa betul kamu mau menjadi
Calon ketua santri di sini.
Ya, ini baru kelihatan karisma dari wajahnya juga kelihatan. Ulalap.
Saya tanya itu Haikal bukannya.
Lagi nih ya, Haikal, betul kau menjadi ketua.
Apa pesen aja, apa terserah. Oh, boleh. Boleh nasi goreng. Nasi goreng. Ya, sama kerupuk kita agak banyak. Kerupuk Oke, siap, siap. udang ya. Pokoknya cepet.
Ditulis nama Haikal. Formulirnya? Ini formulir untuk Haikal. Pak Ustadz Ridwan, kopi. Es teh manis. Oke. Es jeruk. Oke, siap.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawab. Bagi siapa pun yang memilih
Sobri, oh, semua tugas-tugasnya akan beres, akan lancar semuanya.
Bagi siapa pun yang milih Sobri.
Tiap hari gratis. Hidup Sobri. Hidup, hidup Sobri. Dan bagi siapa pun yang memilih Sobri, dapat piring cantik.
Alamak, lah piring cantik. Dikasih piring cantik. Wow. Dikasih sabun colek dong. Berbusa banyak dong.
Ibu-ibu dan bapak-bapak.
Akan dapat hadiah yang menarik.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sobri biar semangat.
Positif. Ada positif. Udah.
Sobri janji deh, semua urusan Positi bakalan lancar.
Nyuci piring, nyuci apalagi nyuci baju, jemur baju, jemur piring.
Jemur piring. Maksudnya keringin piring. Apa kek? Semua urusan positif bakalan lancar, bakalan beres semuanya.
Jadi tangan positif nggak bakalan kerut-kerut.
Yang kerja siapa?
Kita lah positif.
Tahu misi nggak?
Rombongan calon ketua di.
tau misi gak
Pesantren Kunanta.
Sobri ke pasar.
Jadi musik kita. Joget. Kayak Lukman tuh. Lukman.
Eh, kalian tahu nggak?
Ini tuh pesantren.
Dan aula ini untuk menerima pendaftaran calon ketua santri.
Bukan untuk nangkep topeng monyet.
Ustadz, kita nih bukannya mau nangkep topeng monyet.
Tapi mereka ini giringin saya, Ustadz.
Saya juga bukan monyet.
Saya tuh Lukman.
Iya, tapi di sini itu untuk pendaftaran calon ketua santri.
Bukan untuk kedumbrang-kedumbrung kayak topeng monyet.
Saya bukan monyet, Pak Ustadz.
Saya juga ke sini juga mau daftar, Ustaz.
Ya, Indra, Lukman.
Kalian boleh mensupport calon kalian.
Tapi jangan terlalu berlebihan.
Kasian kan teman-teman yang lain tuh jadi pada berisik.
Oh, jadi kalau promosi itu nggak boleh berisik, Ustadz?
Tapi boleh begini kan?
Kamu pukul lagi itu tiga kali.
Dua kali kan, Pak Ustadz?
Yaudah, yang mau jadi kandidatnya itu Sobri kan?
Sobri ke sini ya.
Nih, kamu isi formulirnya di sebelah sana.
Gak bisa dikasih tahu.
Harus dikasih tempe.
Sama rawit yang banyak biar kepedesan.
Sebenarnya tuh aku dipaksain buat nyalon jadi ketua santri.
Padahal kan aku males banget ngapain.
Coba jadi ketua santri.
Wah, kita bisa bersaing.
Betul tidak?
Aku tuh nggak ada ambisi buat jadi calon ketua.
Ya kalau aku kepilih.
Belum boleh kampanye.
Kampanye.
Kita tuh bukan kampanye.
Kalau aku kepilih, nanti aku bakalan.
Tidak boleh kampanye.
Boleh juga.
Karena kita belum mulai semuanya.
Pokoknya kalian curang.
Kan aku bilang.
Jangan pada ribut di mari.
Nanti diomelin sama Ustadz.
itu masih boleh
Emang enak, ketipu.
Kalau bercanda itu jangan kelewatan.
Makanya udah yang akur baik, jangan pada berantem.
Lagi ngantuk, Pak.
Diambil.